Polres Kota Ambon dan Pulau-Pulau Lease menangkap anak Ketua DPRD Kota Ambon Eli Toisuta, Abdi Toisuta.
Usai memukul seorang pelajar hingga tewas pada Minggu malam.
Kasus pemukulan terhadap pelajar bernama Rafli tersebut terjadi pada Minggu malam sekitar pukul 21.10 waktu Indonesia Timur.
Abdi mengaku memukul korban karena tidak menegur saat melintasi lorong.
Selain itu, Abdi mengatakan orang yang mengendarai sepeda motor harus pelan-pelan.
Kepala Reserse Kriminal Umum Polresta Kota Ambon dan Pulau-Pulau Lease Kompol Beni Kurniawan dalam konferensi pers Rabu siang mengatakan.
Pihaknya menetapkan Abdi Toisuta sebagai tersangka setelah menjalani sejumlah rangkaian pemeriksaan hingga gelar perkara.
Ketentuan hukum yang berlaku, sekarang dia di belakang kita, sudah kita tetapkan dia sebagai tersangka dan sekarang ini sudah kita tahan.
Dugaan yang kita kenakan.
Kepada yang bersangkutan itu terkait dengan pasal 351 ayat 3.
Penganiayaan yang menyebabkan orang meninggal dunia.
Sejauh ini baru kita terapkan pasal itu.
Ini masih kita perdalam lagi untuk apakah mungkin bisa kita kenakan dengan ketentuan pasal yang lain terkait perbuatan.
Tentu saja ini harus kita sinkronkan dengan fakta yang terjadi.
Sejauh ini polisi masih menerapkan pasal 351 ayat 3 tentang penganiayaan yang mengakibatkan orang meninggal dunia.
Untuk menjerat Abdi Toisuta dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Orang tua pelaku sempat menyampaikan keprihatinannya.
Saya Yali Toisuta atas nama keluarga.
Dengan segala kerendahan hati dan dengan senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan ini kami menyampaikan turut berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya.
Kami sangat prihatin atas peristiwa dan musibah yang terjadi.
Kami menghormati serta menyerahkan penanganan proses dan perkara ini kepada aparat penegak hukum.
Pasal tersebut disangkakan kepada Abdi karena dari hasil data identitas diri yang diperoleh polisi terhadap korban.
Korban sudah beranjak usia 18 tahun.
Bukan lagi berusia 15 tahun.
Sehingga pasal 351 ayat 3 masih diberlakukan kepada Abdi Toisuta.
Said Sota, Ambon, Maluku.